Kami ajak Anda mencicipi nasi cikur khas Tasikmalaya, Jawa Barat.
Berbahan dasar utama cikur atau kencur.
Menu ini jadi menu nasi populer selain tutuk oncom.
Untuk membuat nasi cikur,
Ulek kencur dengan bawang merah, bawang putih, kemiri, dan garam.
Bisa juga campurkan cabai dan terasi sesuai dengan selera.
Setelah halus, tumis dalam wajan dengan minyak goreng panas.
Bumbu sudah matang.
Masukkan nasi putih.
Dan aduk dengan bumbu cikur selama 3 menit.
Nasi cikur lezat disantap saat hangat.
Dengan telur ayam goreng, tahu, lalapan, dan sambal.
Selain aromanya khas,
Nasi cikur menghadirkan sensasi hangat di kerongkongan.
Ini salah satu pedagang nasi cikur di Jalan Sambong Jaya, Tasikmalaya.
Bisa menjual 70 sampai 100 porsi nasi cikur setiap hari.
Satu porsi nasi cikur dengan telur, tahu, lalapan, dan kerupuk.
Dijual seharga Rp10.000.
Dari jalur Pantura Kudus, Jawa Tengah.
Salah satu warung makan di Desa Undaan.
Mencoba menu baru berbahan dasar daging kalkun.
Menu andalannya adalah ayam kalkun bakar ala Thailand.
Agar daging terasa empuk dan lembut,
Sebelum dibakar, daging kalkun direbus terlebih dahulu.
Salah satu pembeli mengaku.
Rasa ayam kalkun bakar dengan sambal manis pedas ala Thailand.
Daging kalkun pun terasa lembut dan tidak alot saat dikunyah. Sambalnya itu khas ya Om, kayak ala-ala Thailand gitu loh. Manis pedasnya.
Untuk satu porsi menu kalkun bakar Thailand,
Anda cukup membayar Rp25.000.
Jadi, mau sarapan apa pagi ini?
Nasi cikur atau kalkun bakar ala Thailand.
Tim Liputan CNN Indonesia.